Diselenggarakan pertama kali pada tahun 2008, Jakarta Fashion Week ataupun JFW merupakan pekan mode tahunan terbesar di Asia Tenggara.
Sebagai pekan mode yang paling berpengaruh di wilayah ataupun juga di kawasan regional.
JFW berpotensi mengantarkan industri mode Indonesia untuk menguji nyalinya di pasar mode dunia.
Lantas sejauh mana potensi ekonomi di event yang menampilkan 70 fashion show dengan 3.000 busana dari 250 desainer lokal dan mancanegara tersebut?
Energi bisnis fashion kami ulas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah bergabung bersama kami langsung dari lokasi penyelenggaraan event Jakarta Fashion Week ke-9 di Senayan City, Jakarta.
Ada Mbak Leni Teja, Direktur Jakarta.
Fashion Week. Halo Mbak Leni, selamat sore.
Masih ramai sepertinya di belakang Anda, saya masih bisa mendengar keriuhan.
Tapi untuk animo yang mengikuti JFW kemudian juga undangan tahun ini seperti apa?
Bisa Anda ilustrasikan, Ibu Leni?
Kalau dilihat crowdnya sih luar biasa ya.
Jadi kan memang di Jakarta Fashion Week ini kita acaranya banyak.
Show itu kita pun ada di dua lokasi, yaitu di Fashion Tent dan juga di Atrium Senayan City.
Dan juga selain itu kita juga ada Fashion Link di lantai 8 yang terbagi dengan showroom dan juga market.
Jadi di showroom itu kita kan mengundang para buyer lokal dan juga internasional.
Menampilkan desainer-desainer hasil incubation program dari Indonesia Fashion Forward.
Oke, Mbak Leni, untuk dibandingkan secara tren dari tahun ke tahun sejak mulai dilaksanakan.
Apakah tahun ini mengalami kenaikan pengunjung atau justru mengalami penurunan pengunjung?
Termasuk juga penurunan desainer yang ikut terlibat atau justru mengalami peningkatan signifikan?
Kalau dari jumlah show itu moralnya sama dan juga jumlah desainer juga sama.
Mungkin ada peningkatan sedikit.
Karena kan kita international partnernya itu bertambah.
Jadi dengan sendirinya kan desainer yang ikut di Jakarta Fashion Week pun bertambah.
Dan kalau soal pengunjung, saya terus terang belum menghitung secara ini jelas karena hari ini masih berlangsung.
Jadi hari ini hari terakhir.
Tapi kalau dilihat dari hari per hari sih nggak turun ya.
Itu yang pasti nggak turun.
Oke, Mbak Leni, saya sangat menikmati setiap pragawati model yang jalan.
Di catwalk kemudian memperagakan hasil karya dari anak-anak bangsa.
Tapi yang ingin saya tahu biasanya untuk melakukan ataupun menyelenggarakan acara ini.
Rata-rata berapa biaya yang harus dikeluarkan agar acara ini bisa terlaksana dengan sangat baik?
Boleh diulang pertanyaannya, Mbak?
Oke, Mbak Leni, berapa besar biaya yang dikeluarkan untuk menyelenggarakan Jakarta Fashion Week?
Waduh, saya mungkin saya tidak bisa menginformasikan jelas biaya yang dibutuhkan.
Tetapi memang untuk penyelenggaraan Jakarta Fashion Week ini, memang kita menggandeng berbagai sponsor dan juga untuk program-program kita juga kita didukung oleh pemerintah.
Jadi kan itulah yang membantu kita untuk dapat menyelenggarakan Jakarta Fashion Week dengan baik dan sukses.
Baik, Mbak Leni, tadi Anda menyebutkan ada showroom khusus yang bisa mempertemukan antara buyer dan juga para desainer.
Sejauh ini brand-brand apa atau desainer-desainer mana yang memang mendapatkan perhatian sangat tinggi dari para buyer ataupun calon buyer tersebut?
Tadi seperti yang sudah saya informasikan sebelumnya, di Fashion Link Showroom itu kita menampilkan kurang lebih sekitar 30-an desainer.
Yang tergabung dalam mentoring program Indonesia Fashion Forward.
Di mana desainer-desainer dari Indonesia Fashion Forward ini memang sudah dipersiapkan untuk tampil di international market.
Jadi mungkin desainer-desainer itulah yang memang sudah dipersiapkan.
Dan juga yang menarik yang besar dari para buyer dari media internasional.
Dan juga akan local buyers.
Yang kami undang di Fashion Link.
Oke, apakah, halo Mbak Leni, bisakah saya tahu mendapatkan informasi berapa sesungguhnya perputaran uang yang terjadi dalam event Jakarta Fashion Week tahun ini?
Oke, kalau perputaran uang, kalau yang namanya kan buyer itu membelikan barang dari desainer itu tidak langsung ya.
Jadi kan estimasi.
Dan itu akan terus berlangsung karena.
Akan terjadi kan modifikasi koleksi sesuai dengan market dari buyer yang bersangkutan.
Jadi mungkin perputaran uang mungkin terlalu dini untuk saya bisa menginformasikan.
Mungkin biasanya setelah sebulan setelah Jakarta Fashion Week itu more or less kita tahu.
Baik, Mbak Leni Teja, terima kasih sudah bergabung bersama kami, Direktur Jakarta Fashion Week.
Untuk CNN Indonesia Business sore hari ini.